Sebulan terakhir, peretas Bjorka menjadi perbincangan di jagat maya karena berhasil meretas sejumlah data pribadi dan dokumen negara.
Identitasnya pun diburu sebab Bjorka juga membocorkan data publik.
Kami menemui white hat hacker untuk mengetahui seberapa mudah data pribadi masyarakat Indonesia dicuri akibat keamanan cyber situs pemerintah yang lemah.
Sebulan terakhir jagat maya geger akibat ulah peretas dengan identitas Bjorka.
Peretas yang pertama kali muncul di situs gelap Breach Forum pada 9 Agustus lalu itu telah menjual data pribadi yang diklaim adalah milik warga Indonesia.
Di Bridge Forum, Bjorka telah membuat 6 thread atau topik yang berisi 17 unggahan.
Beberapa data yang diklaim berhasil ia retas di antaranya database pelanggan provider internet IndiHome.
Juta data pemilih di database KPU.
Penjualan data.
1,3 miliar SIM card di Indonesia.
Hingga surat menyurat antara Badan Intelijen dan Presiden Indonesia.
Tak hanya itu, Bjorka juga membocorkan data-data pribadi sejumlah pejabat melalui Twitter.
Sebut saja Menkominfo Johnny G. Plate.
Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan.
Hingga Gubernur Jakarta Anies Baswedan.
Ia juga mencuitkan sederet pernyataan kontroversial.
Misalnya terkait Denny Siregar yang menikmati uang pajak untuk membuat polarisasi di tengah masyarakat.
Mengkritik Menteri BUMN Erick Thohir soal harga BBM hingga menyinggung Puan.
Bjorka ini? Banyak netizen kemudian menganalisis dari sisi gaya bahasa Inggrisnya. Ini gaya bahasa Inggris orang Indonesia itu yang ngomong gitu. Ada misalnya orang Indonesia kan suka bilang dalam kalimat, di depan kalimat itu ada kata.
hingga menyinggung puan maharani yang merayakan ulang tahun di tengah demonstrasi kenaikan harga bbm
Keamanan siber di Indonesia. Kami menemui salah satu white hat hacker Indonesia, Putra Aji, untuk mengetahui.
Betapa mudahnya meretas situs pemerintah. Putra yang pernah meretas situs NASA ini mengatakan situs-situs pemerintah menjadi
lalu siapa sebenarnya entitas bernama biorka ini
Tulisan "you have an error in your SQL syntax" itu biasanya itu berpotensi tinggi. Karena potensinya seperti apa? Jadi ada jenis kerentanan yang namanya SQL injection.
lalu siapa sebenarnya entitas bernama biorka ini
lalu siapa sebenarnya entitas bernama biorka ini
lalu siapa sebenarnya entitas bernama biorka ini
Sedangkan Rusia mengalami 14,7 juta dan Perancis 12,9 juta peretasan data.
Dampak yang paling ringan itu adalah data kependudukan kita digunakan untuk membuat kartu identitas palsu.
Jadi berbekal belangko KTP kosong, mereka masukkan kartu identitas informasi kependudukan yang asli.
Nah, lalu dengan identitas yang asli ini,
nah lalu dengan identitas yang asli ini
Mereka melakukan aksi kriminal.
Menurut Alphonse, pemerintah perlu benar-benar serius menanggulangi kebocoran data warganya.
Agar tidak ada dampak yang lebih parah seperti Brexit di Inggris atau bahkan Arab Spring di Timur Tengah.
Satrio Adi, Fajar Ahmad, Jakarta.